Mogok pedagang daging sapi di Jabodetabek.
Tak membuat pelaku usaha makanan berbahan daging sapi berhenti berjualan.
Namun tingginya harga daging sapi membuat sejumlah penjual rendang dan bakso putar otak.
Agar mereka tak merugi.
Meski banyak pedagang daging sapi berhenti berjualan sementara,
Rumah makan Padang yang berlokasi di Jalan Mampang,
Perapatan Raya Jakarta Selatan ini tak kekurangan daging sapi.
Agar menu rendangnya tetap tersedia.
Pengelola sudah menyiapkan stok daging sapi untuk beberapa hari.
Sebelum aksi mogok para pedagang daging sapi dilakukan Rabu kemarin.
Meski stok daging sapinya aman,
Pengelola restoran mengeluhkan harga daging sapi yang melambung tinggi.
Agar tak merugi, sejumlah upaya pun dilakukan.
Untuk stok atau pembelian atau belanja daging sapi saja di rumah makan ini.
Kan harganya sedang melambung tinggi begitu. Apa yang dilakukan untuk antisipasi?
Kalau kita sih kita lakukan itu ya.
Umpamanya potongan 18 jadi 20.
Nah, gitu. Jadi sesuai dengan harga.
Biar tamu-tamu kita datang.
Per potong rendang sapi di rumah makan ini dijual dengan harga normal Rp16.000.
Namun penikmat rendang keberatan.
Bila ukuran potongan daging sapi lebih kecil dari biasanya.
Kalau dengan keadaan lagi pandemi kayak gini.
Kalau dikurangin porsi dari rendang itu.
Ya saya kurang setuju, Mas.
Ya karena ya saya bayar dengan harga sama.
Kalau porsinya berkurang, benar-benar kurang gimana ya?
Kurang banget lah buat saya, kurang puas banget.
Mahalnya harga daging sapi di pasaran juga berdampak pada pelaku usaha makanan seperti bakso.
Warung bakso di ruas Jalan Mampang Prapatan 2 Jakarta Selatan ini misalnya.
Meski tak menaikkan harga porsi baksonya,
Pemilik warung terpaksa mengurangi jumlah pembelian daging sapi.
Sebagai bahan utama pembuatan bakso.
Alhasil, dari 150 porsi bakso,
Warung ini hanya mampu menjual 100 porsi bakso per hari.
Bahkan, bila pedagang daging sapi di pasar memperpanjang aksi mogoknya,
Pemilik warung terancam tak bisa menjual bakso lagi untuk sementara.
Ya, karena kita kan kemarin kan sebelumnya sudah diberitahu.
Makanya kita nyetok untuk 3 hari, katanya 3 hari kan nggak ada daging.
Ini kita bikin untuk
Ya kalau nggak ada daging ya mau nggak mau ya libur dulu.
Mungkin dagang mie ayam aja dulu.
Minimnya pasokan daging sapi di pasar juga membuat warung ini.
Tak memproduksi bakso isi cincang.
Warung ini setidaknya memerlukan 20 kg daging sapi cincang.
Untuk dijadikan isian bakso.
Bahkan, tulang sapi penambah cita rasa kuah baksonya.
Hanya mampu memenuhi kebutuhan produksi untuk 2 hari.